Usulan DPR merevisi Undang-Undang KPK memantik reaksi. Independensi KPK terancam karena sejumlah keunggulannya dilucuti.
Kita tahu tak semua nyaman dengan pemberantasan korupsi, apalagi jika mengganggu pundi-pundi pribadi.
Melihat kinerja KPK selama ini, perlukah aturannya direvisi? Lalu bagaimana juga posisi pemerintah?
Kita bahas malam ini bersama narasumber sudah hadir Pak Ifdhal Kasim, tenaga ahli utama Kedeputian 5 Kantor Staf Presiden.
Pak Ifdal, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Mbak Bivitri Susanti, ahli hukum tata negara Sekolah Tinggi Hukum Indonesia Jentera.
Mbak Bi, selamat malam. Terima kasih. Dan kami akan menghubungi anggota Komisi 3 DPR, Bang Arteria Dahlan melalui sambungan telepon.
Apakah sudah terhubung? Belum ya? Belum terhubung. Saya akan ke Pak Ifdal dulu.
Pak Ifdal, saya konfirmasi lagi, Presiden mengatakan masih belum mendengar, belum mengetahui soal draft ini.
Tapi kan ini sudah dari tahun 2017, masa belum tahu sama sekali?
Artinya kan yang tidak diketahui oleh presiden ini kan hasil keputusan dari paripurna kemarin.
Keputusannya ketok palu, beritanya juga udah banyak.
Enggak, maksudnya materinya itu. Materi yang disepakati dari, jadi kan itu proses dari Baleg, Baleg kemudian menyerahkan ke paripurna untuk disetujui ya.
Nah, persis secara yang dimaksud oleh presiden belum mengetahui itu kan.
Formilnya gitu loh. Jadi kan itu harus sesuai dengan tata cara.
Nah, tata cara ini yang belum, bahwa materinya sudah lama ya oke.
Tapi secara formal presiden belum menerima bahan yang dikirimkan dari hasil keputusan paripurna itu kan nanti ditindaklanjuti oleh ketua DPR.
Dikirim kepada pemerintah untuk mendapat tanggapan.
Pemerintah atas inisiatif dari DPR tersebut.
Tapi kan oke, ini berarti soal administratif, soal tata cara.
Tapi kalau misalnya soal kemudian yang ramai diperbincangkan, kemudian 2017 kita juga sudah ramai soal ini karena ada soal penerbitan SP3, revisi-revisinya soal hal itu.
Apakah itu sebelumnya sudah juga pernah dibicarakan di internal istana?
Belum, belum ada.
Karena kan ini kan memang masuk ke dalam ranah ini.
Nah, karena itu memang kementerian teknis yang membawahi ini juga tidak pernah ada diskusi mengenai revisi undang undang KPK ini.
Yang ada dibahas itu sebetulnya adalah perintah dari putusan Mahkamah Konstitusi.
Nah, itu kan lebih terkait tentang pengadilan ini.
Tentang pengadilan tindak pidananya, tindak pidana korupsinya.
Bukan soal revisi undang-undang.
Termasuk kemudian ada perubahan terkait dengan deliknya, delik di dalam yang direvisi oleh putusan MK.
Tapi terkait dengan secara menyeluruh merevisi undang-undang KPK.
Tidak ada pembahasan itu secara spesifik dilakukan oleh Kementerian.
Mungkin yang dimaksud sebelumnya adalah soal pembicaraan soal undang-undang tipikor ya.
Karena itu berbeda dan kemudian juga kalau misalnya revisi undang-undang tipikor kemudian beberapa petinggi KPK juga menyetujui bahwa itu perlu.
Mbak Bif, di sini Anda mengatakan bahwa pemerintah, ketika pemerintah kemudian oke dan kemudian ini diketok oleh DPR, sah, Anda mengatakan bahwa ini seperti pemerintah seperti membunuh KPK pelan-pelan.
Itu sudah sampai begitu.
Iya, karena kalau tadi kita lihat saya bagus sekali dibandingkan seperti tadi ya.
Kita lihat di situ jelas sekali apa yang selama ini menjadi kekuatan KPK.
Yang membuat KPK sebenarnya begitu efektif, bahkan sampai jadi model ya.
Untuk di banyak negara lain, ada Jakarta Principles juga mengacunya pada KPK.
Itu semuanya justru akan dilucuti.
Jadi kan kekuatan-kekuatan itu misalnya soal penyadapan.
Penyadapan itu apa namanya, memang Mahkamah Konstitusi bilang perlu dibuat undang-undang.
Tentang penyadapan, silakan dibuat.
Tapi di Undang-Undang KPK itu sendiri kalau kemudian penyadapan harus disetujui oleh dewan pengawas.
Dan yang saya baca dewan pengawasnya juga ditunjuk oleh DPR.
Nah, ini kan kita tahu begitu banyak politisi yang sebenarnya ya namanya korupsi kan kejahatan yang luar biasa.
Salah satunya karena dia begitu berkelindan gitu ya aktor-aktornya.
Jadi memang harus dipecah.
Kelindan, kemudian bersama-sama.
Betul, seperti jaring laba-laba lah begitu ya.
Kemudian juga terutama sekali nih untuk menempatkan KPK.
Tidak sebagai lembaga negara independen, tapi di bawah pemerintah.
Nah, ini juga saya kira salah satu yang cukup fatal.
Karena sebenarnya KPK lembaga negara independen itu kan dulu tahun 2002 memang didesain seperti itu.
Karena dianggapnya lembaga lembaga aparat penegak hukum di bawah pemerintah sebenarnya gagal.
Siapakah mereka? Kejaksaan dan kepolisian, perlu disebut secara khusus juga.
Nah, kalau kemudian KPK ditempatkan begitu lagi di bawah.
Kemudian penyidik sama penuntutnya juga harus dari kepolisian dan kejaksaan.
Akhirnya bisa dibilang nggak usah ada KPK sekalian gitu.
Jadi itu seperti membunuh KPK karena dia nggak akan jadi efektif seperti yang sekarang ini.
Itu yang membuat saya menganalogikannya seperti itu.
Tapi untunglah yang saya dengar belum ada surat presiden.
Surat presiden itu kan yang memulai pembahasan secara resmi menurut Undang Undang Dasar pasal 20.
Nah, itu belum keluar.
Jadi harapan saya dan teman-teman adalah presiden jangan keluarkanlah.
Ini kan DPR-nya menurut saya manuver.
Yang licik ya kalau boleh disebut.
Nanti kalau ada Mas Arteri kita sekalian diskusikan.
Karena mendadak sekali.
Jadi kalau misalnya dilihat, kami punya semua dokumennya.
Di rapat-rapat sebelumnya, bahkan rapat dengan Menkumham, Bang Ifdal.
Tanggal saya punya dokumennya, kan ada evaluasi prioritas tahunan tiap tahun.
1 Agustus, nggak ada itu. 1
Rapat pimpinan Baleg 19 Agustus, nggak ada juga RUU itu.
Tahu-tahu sekarang muncul.
Nah kan jadi pertanyaannya dari mana nih?
Jadi harapan saya kalaupun DPR-nya masih begini kelakuannya.
Karena kita tahu yang kena selama ini oleh KPK kan yang ada kaitannya dengan partai politik begitu ya.
TII bilang sebagian besar anggota.
Makanya jadi barangkali akhirnya arahnya ke situ, mau dimatikan KPK-nya.
Nah, jadi harapannya tinggal presiden jangan keluarkan surprise-nya.
Karena ini adalah proses yang tidak secara prosedur juga melanggar Undang-Undang 12 tahun 2000.
Tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Semua undang-undang yang dibahas itu harus sesuai dengan prioritas tahunan.
Memang dia ada di prolegnas yang 5 tahunan. Yang 5 tahun, iya.
Tapi yang tahunan tidak ada.
Dan biasanya kalau bukan karena putusan MK begitu ya.
Itu nggak boleh tiba-tiba masuk seperti itu.
Bang Ifdal, Anda mau komentar soal itu, pemerintah dikatakan bisa membunuh KPK pelan-pelan jika ini diteruskan?
Ya, pemerintah tentu kan punya kepentingan terhadap KPK yang kuat.
KPK yang memiliki kewenangan kewenangan yang berbeda dengan kewenangan yang dimiliki oleh badan yang sudah ada itu.
Seperti kepolisian, kejaksaan.
Karena kan KPK ini kan adalah anak kandung dari reformasi.
Oleh karena itu menjadi tanggung jawab pemerintah juga untuk menjaga semangat KPK sebagai anak kandung reformasi.
Karena KPK ini kan juga lahir dari TAP MPR.
Yang memandatkan perlu ada menjaga pemerintahan yang bersih, nepotisme dan sebagainya itu.
Karena dulu kan perlawanan terhadap Orde Baru itu kan karena soal korupsi, nepotisme. Ya.
Karena itu diperlukan lembaga untuk menegakkan atau melawan kecenderungan korupsi dan nepotisme itu.
Nah, karena itulah diberikan kewenangan-kewenangan yang tidak ada pada lembaga yang lain untuk dia efektif.
Nah, tentu pemerintah tidak ingin mencabut itu.
Nah, karena itulah setiap kali ada isu untuk melakukan revisi terhadap undang undang mengenai KPK nya.
Itu selalu akan memicu kontroversi gitu.
Karena tidak mungkin kewenangan yang sudah ada pada KPK itu kemudian diambil kembali gitu.
Karena kalau dia tidak ada itu kan berarti KPK-nya sama dengan kepolisian.
Polisi atau sama dengan jaksa.
Jadi makanya presiden mengatakan dia belum bisa mengomentari ya, mengomentari apa yang ada di dalam putusan paripurna kemarin.
Karena dia belum mendapatkan surat dari DPR itu sendiri.
Nah, kalau dia sudah membacanya, maka dia akan tahu persis poin-poin apa yang mau direvisi.
Tapi bahwa ada pendapat publik tentang itu.
Ya, pasti dia tahu tentang itu, tapi kan itu bukan yang resmi. Dia.
Yang ingin dia respon itu adalah yang resmi ini. Oke, tapi
Tapi sebenarnya menarik ya, karena bagaimanapun tone revisi Undang-Undang KPK ini kalau misalnya Anda lihat atau saya yakin Mbak Bif juga pasti mengikuti.
Itu mirip dengan beberapa hal kemudian yang diungkapkan pada saat seleksi pimpinan KPK kemarin.
Jadi soal LHKPN lah, soal beberapa hal, soal kewenangan KPK.
Jadi memang sudah disampaikan oleh beberapa calon pimpinan KPK kemarin yang kemudian namanya mungkin sekarang udah ada di tangan Presiden Jokowi.
Itu menarik. Apakah itu menurut Anda bisa menjadi sinyal bahwa pemerintah sebenarnya dalam hal ini dia berdiri dua kaki?
Nggak jelas juga posisinya atau bagaimana?
Nanti ya Mbak Biv ya. Setelah jeda tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Pemerintah saat ini masih belum memberikan respon atas keputusan paripurna DPR yang kemudian akan membahas revisi Undang-Undang KPK nomor 30 tahun 2002 itu.
Tapi saya ke Mbak Bivitri dulu.
Kalau misalnya dilihat dari beberapa poin ya, beberapa poin.
Kalau menurut Anda yang paling fatal, yang mana yang paling meresahkan?
Semuanya meresahkan.
Semuanya meresahkan. Oke.
Tapi barangkali dua ya, soal bahwa KPK sekarang nantinya direncanakan ada di bawah presiden.
Dan kedua, bahwa penyidik itu dan penuntut harus dari kepolisian dan kejaksaan.
Karena dulu kan asal muasal lahirnya KPK justru karena dianggap dua lembaga itu gagal, nggak perform.
Dalam konteks korupsi ya.
Konteks lain oke lah gitu.
Kalau misalnya dibuat seperti itu lagi maka tidak akan efektif.
Nah, yang tadi pertanyaan tadi itu mengenai apa namanya, bagaimana posisi Pak Jokowi dan lain sebagainya.
Kalau saya masih belum melihat itu sih.
Tapi bahwa DPR ada kemungkinan memang ingin punya bargaining tertentu dengan calon pimpinan yang nantinya akan dikirim oleh Pak Jokowi, sangat mungkin.
Karena waktunya sangat bertepatan ini.
Misalnya salah satu komitmen yang bisa ditanya, Anda akan mendukung revisi Undang-Undang KPK nggak?
Nah, barangkali nanti yang akan dapat poin bagus adalah orang-orang yang mendukung revisi seperti itu.
Nanti kan kalau dengan desain seperti itu, KPK seakan akan jadi lembaga pencegahan aja.
Itu kita nggak terlalu urgen dan sebenarnya KPK sudah melakukan upaya pencegahan juga.
Nah, penindakan ini yang sebenarnya yang bikin efektif ada OTT di mana-mana ya.
Itu juga saya kira shock terapi yang sebenarnya cukup baik.
Nah, ini semuanya akan hilang dengan perubahan undang-undang KPK yang direncanakan itu.
Pak Ifdal, kalau selama ini Anda melihat, saya ada informasi ini kalau tidak salah di Tribun News.
Dan dikatakan di situ ada gentleman agreement antara pimpinan KPK sebelumnya kemudian dengan pemerintah.
Dan di situ juga di antaranya berisi soal sp tiga.
P3 yang boleh dikeluarkan KPK dan beberapa hal soal kewenangan penyadapan.
Kalau misalnya dilihat kinerja yang selama ini, pemerintah sudah melihat ada urgensi untuk revisi tidak?
Kita tidak bicara tentang poin-poin itu dulu deh.
Tapi kita melihat apakah memang perlu ada revisi itu.
Jadi begini, kan dalam presiden kan menyatakan kerja KPK sekarang ini sudah baik.
Artinya Presiden memberikan apresiasi kepada KPK yang sudah menunjukkan perform yang cukup baik.
Perform yang cukup baik dari KPK ini kan didukung oleh kewenangan yang ada pada yang melekat pada KPK itu.
Nah, itu artinya apa?
Artinya presiden tidak memandang perlu atau tidak melihat ada urgensi untuk meninjau kembali kewenangan yang sudah ada pada KPK sekarang ini.
Karena dengan kewenangan itu, dengan kewenangan yang ada itulah maka performnya baik. Gitu.
Nah, karena itu menurut saya urgensi untuk merevisi undang-undang KPK ini sebetulnya hanya kelihatannya tidak begitu urgen lah.
Memang kalau kita ingin tetap, pemerintah kan melihat KPK sudah well done, well perform.
Kenapa itu? Karena kewenangan yang mereka miliki.
Termasuk soal misalnya.
Karena itu tidak relevan kan gitu untuk ada revisi misalnya.
Yang justru dipikirkan oleh pemerintah itu adalah beberapa perintah-perintah dari MK.
Yang sekarang belum dilakukan.
Nah, itu yang menjadi lebih menjadi pekerjaan rumah.
Apa misalnya Mbak Bif soal penyadapan misalnya?
Undang-undang penyadapan itu memang diminta dibuat secara khusus oleh MK.
Dan kemudian kalaupun kan memang ada kritik ya, kenapa sih pemberantasan korupsi ini ada yang misalnya soal direktur BUMN yang kena beberapa kali.
Nah, itu masalahnya bukan di KPK-nya sebenarnya.
Tapi di Undang-Undang Tipikor.
Undang-undang tentang tindak pidana korupsi.
Nah, jadi kalaupun memang kita mau perlu merevisi satu set undang-undang katakanlah begitu ya.
Untuk membuat pemberantasan korupsi semakin baik.
Sebenarnya masuklah ke Undang-Undang Tipikor itu.
Itu analisisnya sudah banyak.
Soalnya memang benar ada beberapa penerapan hukum yang menurut pandangan banyak ahli hukum nggak tepat ya.
Seperti kepada pejabat-pejabat BUMN itu.
Dan barangkali itu yang membuat resah Pak Jokowi juga.
Karena membuat apa namanya.
Pemerintah agak terganggu.
Kinerja pemerintah jadi takut mengambil keputusan.
Masalahnya bukan di KPK-nya.
Termasuk soal yang beberapa hal yang menjerat kepala daerah, Anda juga melihat itu ada hubungannya dengan undang-undang tipikor?
Salah satunya ya.
Tapi memang ada perilaku atau tindakan dari kepala daerah sendiri.
Yang saya kira kita tahu semua sebenarnya.
Barangkali termasuk Bang Ifdal sendiri yang di pemerintah sekarang.
Masih memang masih sangat buruk ya perilaku perilaku banyak pejabat terutama di daerah gitu ya.
Tapi kalau bicara soal penegakan hukumnya sebenarnya yang lebih penting di Undang-Undang Tipikor tadi.
Ketimbang kelembagaan KPK-nya begitu.
kalau kelembagaan kpk nya bisa diperhatikan
Bisa dibilang sudah cukup baik.
Tinggal masalah yang sifatnya sangat teknis saja.
Masalah apa namanya peningkatan kapasitas penyidik misalnya.
Karena sekarang makin canggih kan untuk melakukan tindak pidana korupsi itu.
Hal-hal yang sifatnya sangat teknis.
Tapi dari segi desain KPK sebagai lembaga negara independen itu malah banyak mau ditiru.
Bahkan ada beberapa kajian yang bilang Komnas HAM aja kalau bisa dibikin seperti KPK misalnya gitu.
Supaya lebih efektif gitu.
Posisinya itu sudah dianggap baik gitu.
Tinggal masalah apa namanya hukum substansifnya saja di bagian undang-undang tipikor.
Bagaimana dengan anggapan Pak Ifdal yang selama ini mengatakan bahwa KPK ini super body?
Makanya perlu diawasi.
Kalau tadi Arsul Sani mengatakan presiden aja diawasi oleh DPR.
Sekalipun pengawasannya kemudian hanya secara umum.
Tapi bagaimana dengan KPK?
Apakah kemudian ada ketidaknyamanan dari pemerintah bahwa KPK sudah terlalu super body?
Besar sendiri.
Agak sulit dikritik dan lain sebagainya?
Ya, itu kan memang apa namanya, secara internal kan pengawasan itu bisa dilakukan.
Jadi kan maksud saya begini.
Salah satu karakter dari komisi komisi negara adalah independensi.
Nah, independensi itu artinya apa?
Dia tidak menjadi bagian atau berada di bawah institusi lain.
Di pemerintahan maupun di.
Dia bukan berada di bawah DPR, juga bukan di bawah eksekutif.
Tapi dia independen.
Nah, karena itu kemudian kontrol terhadap cara kerjanya juga harus dibangun sendiri oleh KPK itu.
Nah, karena itu mereka harus membuat badan pengawas sendiri.
Yang tidak berada di, yang bukan di luar ini.
Bukan dibuat oleh presiden.
Tapi oleh mereka sendiri.
Sama dengan MK.
MK itu kan juga siapa yang mengawasi MK?
Karena dia juga memutuskan sesuatu yang menyangkut hajat hidup orang banyak juga.
Menyangkut konstitusi, hak hak konstitusional warga negara.
Nah, siapa yang mengawasi mereka?
Masa ada institusi lain yang disiapkan membuat itu?
Tapi secara kelembagaan.
Mereka membuat badan yang mengawasi perilaku dari anggotanya.
Yaitu badan pengawas bersifat etik dan sebagainya.
Sama dengan pengacara.
Pengacara juga begitu.
Advokat itu siapa yang mengawasi advokat?
Yang mengawasinya adalah badan mereka sendiri.
Organisasi mereka sendiri secara independen.
Saya mau menambahkan di sini deh.
Karena ini juga sekalian untuk supaya pemirsa juga memahami konteksnya ya.
Saya kira perlu dipahami bahwa dalam hukum tata negara.
Sebenarnya yang namanya pengawasan itu tidak harus dalam bentuk lembaga.
Tapi bisa juga dengan mekanisme.
Nah, jadi untuk KPK sebenarnya tanpa perlu lembaga, mekanisme pengawasannya cukup banyak.
Diangket aja pernah gitu ya.
Itu satu tuh, misalnya tadi dibilang DPR aja, presiden aja bisa diawasi DPR.
KPK juga bisa kok.
Kemudian secara keuangan dia diaudit.
Kemudian juga secara hukum acara pidana karena dia adalah sebuah lembaga penegakan hukum.
Diatur ketat dalam KUHAP.
Kalau ada yang dilanggar gimana?
Ada mekanisme pra peradilan dan mekanisme lainnya dalam konteks KUHAP.
Jadi pengawasannya dalam bentuk mekanisme-mekanisme itu.
Penyadapan pun.
Artinya sudah dikunci di situ ya?
Mereka dapat pengawasan juga untuk penyadapan.
Dari apa namanya Kementerian Kominfo ya.
Itu diaudit juga tiap tahun yang saya tahu.
Jadi mekanismenya sudah cukup banyak.
Sehingga tidak perlu lembaga tersendiri.
Karena lembaga tersendiri pun belum tentu efektif.
Komisi Kepolisian Nasional.
Silakan dijawab sendiri oleh pemirsa apakah efektif atau tidak.
Itu juga saya kira secara efektivitas kita bisa kaji lebih lanjut lah.
Jadi tidak perlu dalam bentuk lembaga.
Tapi dalam bentuk mekanisme pun sepanjang kita bisa awasi kinerjanya, penggunaan keuangan, BPK ya dan lain sebagainya.
Sebenarnya tidak menjadi masalah.
Tidak harus ada lembaga tersendiri untuk mengawasi.
Setelah jeda kita masih bahas soal ini.
Tapi kemudian kembali saya ingin mempertanyakan sebenarnya.
Jadi pertanyaan yang sama Bang Ifdal, ketika terakhir Anda ke sini kita bahas soal pansel capim KPK.
Pertanyaan yang sama.
Sebenarnya masih serius nggak berantas korupsi di Indonesia pemerintah ya?
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN.
Iya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ketika off air pun diskusi tetap berlanjut di sini di meja ini ya.
Pak Ifdal, oke lah.
Ini kalau misalnya ya kami jurnalis, kami membaca data, kami membaca fakta, kami melihat timeline.
Timeline soal pengesahan, bukan pengesahan ya.
Inisiatif untuk RUU revisi Undang-Undang KPK ini kemudian bertepatan dengan masa-masa seleksi calon pimpinan KPK.
Pertanyaan yang sama dengan yang kemarin sih, Pak Ifdal.
Saya ingin menanyakan lagi.
Begini, concern KPK, concern pemerintah seberapa besar dengan keberadaan KPK?
Masih sudah mulai risih dengan hal hal yang dilakukan KPK?
Dengan pemberantasan korupsi yang dilakukan menyasar pejabat BUMN, pemerintah, kemudian partai politik, anggota partai politik pendukung pemerintah.

Masih berada di jalur yang sebaik-baiknya bahwa oh ya sudah.

Ya, kalau kita lihat ya dalam Nawacita 2 ya, itu kan tidak bergeser dari Nawacita 1.
Artinya presiden memiliki komitmen untuk pemberantasan korupsi.
Untuk menciptakan pemerintahan yang bersih, pemerintahan yang bebas dari korupsi.
Karena salah satu hambatan investasi di Indonesia juga keluhan dari para investor beban biaya tinggi.
Di Indonesia ini.
Nah, beban biaya tinggi itu antara lain ada inilah suap dan sebagainya itu.
Nah, karena itu ini jadi concern dari Pak Jokowi untuk memperkuat KPK ini menjadi satu institusi yang tetap bekerja baik melakukan pendidikan maupun melakukan pencegahan.
Memang dalam beberapa statement Pak Presiden itu.
Menginginkan arah dari pencegahan itu dicoba dikaitkan dengan perpres tentang strategi nasional pencegahan korupsi.
Yang kemarin di tahun yang lalu disahkan oleh atau diterbitkan oleh presiden.
Di mana KPK menjadi koordinator dari strategi nasional pencegahan korupsi itu.
Jadi di samping ada penindakan, upaya pencegahan dalam konteks membuat satu sistem yang kuat sehingga korupsi bisa dicegah dari awal.
Itu juga berjalan lah.
Jadi karena itu presiden mengatakan dalam pidato kemarin mengatakan bahwa.
Pemberantasan korupsi ini tidak hanya dilihat dari jumlah berapa jumlah orang terkena OTT.
Tapi juga bagaimana sistem pencegahannya juga terlembaga.
Atau tidak. Oke.
Karena itu bagi presiden kehadiran KPK yang kuat tetap menjadi satu kebutuhan.
Karena itu bahwa misalnya.
Pengajuan inisiatif dari DPR ini kemudian berdekatan pula dengan.
momen seleksi ya
Pengajuan calon ini.
Calon pimpinan DPR, karena pimpinan DPR yang sekarang sudah mulai berakhir masa kerjanya.
Nah, itu kan satu kebetulan saja menurut saya ya.
Yang bukan menjadi satu apa ya.
Kemudian DPR menjadikan ini pengajuan RUU inisiatif untuk merubah KPK ini ya.
Mengatur tentang KPK ini direvisi.
Dan bersamaan juga presiden mengajukan capim.
Bukan berarti itu adalah satu upaya barter politik.
Saya kira tidak akan sampai ke sana.
Karena bagaimanapun kan presiden ini.
Dia kan juga disumpah ya kan.
Melaksanakan konstitusi dan seterusnya.
Undang undang. Karena itu tentu upaya upaya melemahkan KPK bukan menjadi misi presiden.
Oke, Mbak Bif masih optimis sekarang?
Sudah mendengarkan sedikit jawabannya.
Sudah masuk Nawacita 2 bahkan.
Tapi kan kalau kita lihat itu sinyalnya ke sana kan kemudian.
Beberapa teman teman aktivis, wadah pegawai KPK juga merasa kecewa.
Karena sepertinya kok gesturnya Pak Jokowi akhir-akhir ini tidak ke sana gitu kan.
Kalau pertanyaannya optimis atau tidak,
Saya akan terus optimis sih.
Supaya dorong terus gitu ya.
Tapi bahwa mulai timbul kekecewaan.
Iya, kekecewaan dan kritik gitu.
Karena memang di Nawacita itu saya sampai hafal, Bang.
Dari yang nomor 4 itu tuh.
Dan di agenda prioritas turunan Nawacita itu memang ada penguatan KPK.
KPK.
Nah, itu yang menurut kami sebenarnya tidak terlalu kelihatan di masa akhir-akhir masa jabatan Pak Jokowi ini gitu ya.
Tapi saya kira paling tidak dengan sampai sekarang belum dikeluarkan surat presiden itu pertanda baik.
Dan mudah-mudahan nggak akan keluar.
Ini istilahnya nih lame duck legislation nih.
Jadi udah mau selesai masa jabatan DPR.
Dia buru-buru bikin model yang kayak gini.
Dengan harapan cepat lolos gitu.
Nah, ini yang saya kira kita harus jaga begitu ya.
Karena bisa loh misalnya surat presiden ini keluar.
Artinya pembahasan bisa dimulai.
Ada dalam presidennya ada sebuah undang-undang yang selesai dalam waktu 4 hari.
Ini melanggar prosedur sebenarnya.
Di Undang-Undang 12 tahun 2011 tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Tidak bisa seperti itu.
Tadi langsung di bypass begitu saja karena kepentingan politik.
Nah, ini yang sebenarnya membuat para aktivis, wadah pegawai langsung.
Jangan sampai Pak Jokowi juga mendukung.
Jangan sampai nanti kecatat.
Yang bikin KPK Ibu Mega.
Yang bunuh KPK Pak Jokowi gitu loh.
Itu ada di spanduk tadi ya.
Aksi di KPK kalau tidak salah.
Mbak Bif, tapi kalau misalnya sekarang gini.
Katanya saya membaca beberapa hal juga katanya ini kemudian bisa diwariskan ke anggota DPR periode berikutnya.
Jadi kalau misalnya tidak dikeluarkan sekarang bisa saja toh dikeluarkan nanti.
Karena inisiatifnya sudah ada kan?
Harus kalau dengan yang sekarang ya.
Tidak bisa sistem carry over itu tidak bisa.
Jadi harus dari nol.
Jadi nggak bisa langsung lanjut bahas begitu. Dan.
Dan harapannya tentu saja ini langsung bisa dipatahkan lagi.
Ya, saya setuju tadi bahwa sistem kerja dari DPR itu sangat fokus pada periodenya.
Sehingga pada periode yang akan datang itu tidak melanjutkan pekerjaan dari.
Nah, itu kita yang pasti kita di pemerintahan ini berusaha untuk apa namanya.
Menjaga KPK ini.
Karena KPK ini anak kandung dari reformasi.
Dan justru potensi apanya perform KPK ini justru terletak pada kewenangan yang berbeda.
Dari dibanding dengan institusi penegak hukum yang lain.
Kita lihat nanti apakah 30 September itu bukan di masa akhir.
Itu benar-benar di hari akhir masa jabatan ya.
Bukan di masa air.
Itu di hari akhir masa jabatan DPR akan seperti apa.
Harapan kita semua tentunya tidak ada pelemahan terhadap KPK.
Kita lihat nanti keseriusan dan keyakinan dan kepastian dari pemerintah seperti apa.
karena sekarang mulainya di pemerintah
Mbak Bius, terima kasih banyak.
Pak Ifdal, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Sayang sekali kami gagal menghubungi Arteria Dahlan, anggota Komisi 3 DPR.
Tapi kami pastikan akan memberikan konfirmasi dari pihak Komisi 3 DPR di lain waktu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.